Saya 29 tahun dan saya owner and
Pernahkah Anda terpikir, becak, bajai, hingga gerobak dapat dikemas dengan nuansa desain pop art yang unik, modern, dan colorful di atas kain?
Mengangkat tema kekayaan dan keunikan Indonesia, UMKM yang bergerak di bidang fashion ini membawa cerita lewat desain di beragam produknya.
Hampir 4 tahun, Tioria by Karamia menghasilkan produk berupa baju, dress, scarf, bandana, dompet, tas, hingga yang terbaru di masa pandemi ini, masker.
Berbekal pendidikan seni desain serta fashion di Italia dan Amerika Serikat, tidak membuat sang pemilik Caramia lupa akan tanah airnya.
Justru kebanggaannya akan Jakarta yang menjadi inspirasi awal.
Dan aku bangga of Jakarta, walaupun itu macet. Jadi bikinlah bajai.
Dan itu mulai dari kita ambil teori itu, kita celebrate cerita-cerita Indonesia dengan humor tapi authenticity.
Nilai Indonesia yang sangat kuat membawa karyanya bukan hanya ke berbagai kota di Indonesia, tetapi juga mancanegara.
Wah, kita sangat.
Grateful banget sih karena yang kita juga terima banyak kesempatan dari.
Bekraf dan juga dari Pemda.
Kita udah sering di Bali, sudah di Shanghai, dan yang paling kemarin Desember di Los Angeles di Amerika.
Walau begitu, pandemi ini juga ikut memukul Tioria.
Kegiatan bazar yang rutin diikuti kini tidak bisa untuk sementara.
Kesempatan memasarkan produknya kepada
Wisatawan asing yang merupakan bagian.

Sempit. Penurunan 75.
Namun menyerah bukanlah pilihan untuk menentukan nasibnya.
Inovasi produk dilakukan, salah satunya menghadirkan masker tiga lapis dengan corak Nusantara batik hingga bernuansa Bali.
Proses produksi dilakukan Tioria.
Dengan mengutamakan kualitas, keamanan, dan kebersihan.
Karamia menjelaskan, setiap produk yang selesai diproduksi akan dicuci terlebih dahulu.
Proses quality control hingga packaging dilakukan dengan bersih.
Menggunakan pelindung diri berupa masker ataupun sarung tangan.
Produk pun dikemas menarik dengan box dan paper bag bernuansa Indonesia.
Dari sisi pemasaran, selama pandemi, Tioria gencar memanfaatkan platform online melalui e-commerce dan akun Instagramnya.
Semangat untuk maju, berbagai cerita, dan saling mendukung terhadap sesama pebisnis pun dilakukan secara daring.
Tapi sekarang karena kita tidak bisa ketemu customer, sharing ideas, dan mungkin juga saling kasih ide ke sesama teman-teman bisnis.
Kita sekarang alih ke online.
Pure online di marketplace.
Dan sekarang sih kita mungkin bisa have ideas, sharing ideas itu lebih kayak kita lewat Zoom atau WA call atau Google Meet.
Dari situ lah, Kak, dan of course kita belajar, harus belajar digital marketing.
Sebagai UMKM yang tergabung dalam program Beli Kreatif Lokal yang digaungi oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Karamia merasa pembinaan yang dilakukan sangat membantu dalam mengembangkan usahanya.
Karena ada fasilitasi ini, kami punya kayak someone kalau kita perlu bouncing ideas untuk either it's legalitas atau itu financial.
Atau itu personal karena ada pengurangan orang atau something yang negatif in the dampak bisnis karena PSBB atau COVID.
Ada someone yang kita rasa bertukar pikiran.
Of course kita juga dikasih fasilitasi HAKI dan juga diajarin untuk kayak beberapa seminar untuk membangun order kembali lewat digital.
Dukungan dari orang tua pun jadi pondasi kuat untuk bertahan.
Saya nggak bisa membiarkan dia sendirian.
Saya lihat beberapa saat waktu dia dengan asisten juga dan dengan teman-teman.
Dan saya tahu betul kemampuannya.
Pada waktu dia tidak minta saya harus mendampingi, kadang-kadang saya dari jauh saja.
Dengan berbagai tema dan gaya, produk Tioria digemari segala kalangan mulai dari generasi X, milenial, hingga Z.
Eksklusivitas produknya inilah yang juga menjadi alasan konsumen setia Tioria untuk kembali.
Dia buatnya tuh melekat banget sama.

jadi aku suka

Dengan kemampuan, semangat, dan support system yang dimiliki, tak heran Tioria mampu meraih beberapa penghargaan.
Di antaranya, finalis Harper's Bazaar Asia Next Designer Award, fashion show di Krianusa, hingga kesempatan memasarkan produk hingga ke kota Los Angeles.
di antaranya finalist harper's bazaar asia next designer award fashion show di krianusa hingga kesempatan memasarkan produk hingga ke kota los angeles
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta. In
Association with.